Serbu diskon hanya di Motion Pay. Kenapa dia harus ke istana Pajajaran?
Aku sudah membunuh 5 orang prajurit Pajajaran.
Tangguh sekali perempuan ini.
Mengapa paku itu menancap di kepalanya?
Jangan-jangan itu kelemahannya.
Sudahlah, Gusti Prabu.
Jangan sia-siakan tenagamu.
Semua akan sia-sia.
Aku sudah tidak kuat lagi, Gusti.
Ibu jangan pergi, bertahanlah.
Nak, waktu ibu sudah dekat.
Gusti Prabu, aku titipkan anakku kepadamu, Gusti.
Gara-gara aku, kau dan anakmu harus menjadi korban.
Tidak, Gusti Prabu.
Aku senang sekali karena kamu sudah menyelamatkan nyawaku.
Dan semua tidak sia-sia.
Gusti, aku ingatkan kepadamu.
Kamu harus berhati-hati terhadap giok-giok itu.
Karena semakin banyak kamu mendapatkan giok-giok itu,
Giok-giok itu akan menyedot kekuatanmu, Gusti.
Sudah waktunya.
Aku harus meninggalkan alam manusia.
Aku pamit.
Ibu jangan tinggalkan aku.
Sudewi, ikhlaskanlah ibumu.
Beliau sudah kembali ke penciptanya dalam keadaan baik.
Semoga saja Dewata yang Agung menempatkan di surga loka.
Tapi aku tidak punya siapa-siapa lagi sekarang.
Tenang saja, aku akan menjagamu.
Dan percayalah, Dewata yang Agung juga pasti akan menjagamu.
Manusia tidak akan dibiarkan sendirian oleh Dewata yang Agung.
Ampun, jangan bunuh aku.
Aku berjanji akan kasih giok itu kepada kamu.
Tolong jangan bunuh aku.
Aku akan tunjukkan di mana batu giok itu.
Kepada kamu. Tolong jangan.
Jangan bunuh aku.
Tapi berjanjilah, kau tidak akan mengkhianatiku.
Biar kuantar kau ke sana.
Tanganku sudah sembuh.
Terima kasih Dewata yang
Tanganku sudah sembuh.
Putraku, di mana kalian?
Ibunda sudah sembuh.
Raka, aku sudah sembuh, Raka.
Aku baru ingat.
Sekarang ada Yunda Ambedkasi di istana ini.
Dia pasti akan menjadi duri dalam daging.
Sudah bagus dia di Majalengka.
Kenapa dia harus ke istana Pajajaran?
Aku harus segera mengusirnya.
Tapi bagaimana caranya?

Itu.
Yang kalian.
Telah akan memberikan kekuatan.
Sebelumnya. Apakah benar, Guru?
Hebat sekali.
Aku
Aku
Sabit kembarku mengeluarkan api, Guru. Itu belum seberapa.
Dari ilmu yang aku berikan sama kamu.
Eta bukan saeutik.
Terima kasih, Guru.
Sekarang kalian harus menyerang musuh-musuhmu lewat mimpi.
Dan kamu Yudhakara harus mencari mustika ampar di Gunung Kunciran.
Aku pamit sekarang.
Kamu sekarang harus melihat di mana keberadaan musuh.
Sampai jumpa.